Komisi Pemberantasan Korupsi menyatakan.
KPK akan meninjau pemberhentian pembangunan kompleks olahraga terpadu Hambalang.
Ya, dan KPK juga menyatakan proses penyidikan tak seharusnya mengganggu pembangunan.
Sehingga tak menyebabkan berlipatnya kerugian negara.
Pembangunan sarana dan prasarana olahraga Hambalang terhenti.
Sejak ditemukannya kasus korupsi pengadaan alat.
Dan juga anggaran yang mencapai 1,1 triliun rupiah.
Kasus ini pun menyeret sejumlah petinggi Partai Demokrat.
Seperti Anas Urbaningrum, Angelina Sondakh, dan mantan Menpora Andi Mallarangeng.
Pimpinan KPK akan menggelar rapat pada hari ini.
Untuk meninjau ulang larangan pembangunan kompleks olahraga terpadu Hambalang.
Dan hal ini dilakukan agar tidak justru menambah kerugian negara.
KPK akan melihat analisis dampak lingkungan lahan Hambalang dalam peninjauan itu.
Jika AMDAL sudah sesuai,
Maka pembangunan kompleks olahraga terpadu harus dilanjutkan.
Dan tak perlu menunggu proses penyidikan selesai.
Kalau sekiranya itu memang di situ sudah dari kajian.
Itu sudah bisa digunakan untuk membangun Hambalang.
Kalau menunggu sampai proses penyidikan tentu akan memakan waktu sangat lama sekali.
Otomatis juga pembangunan pasti tertunda.
Nanti akan kita lihat.
Itu seperti apa?
Kalau menurut saya sendiri seharusnya sih penyidikan terhadap para pihak yang diduga terlibat dalam tindak pidana korupsi.
Seharusnya tidak menghentikan pembangunan itu.
Jadi pembangunan tetap harus berjalan.
Karena apa? Menurut saya itu semakin ditunda pembangunan itu justru akan semakin merugikan.
Keuangan negara sendiri.